Inilah detik-detik warga Dusun Rapah Ombo, Desa Pojok Klitih, Jombang, Jawa Timur.
Yang bahu-membahu menandu Sigun, 62 tahun, seorang warga yang sedang sakit.
Dalam rekaman video amatir warga ini, mereka harus menerjang jalanan licin.
Berlumpur tebal menuju akses jalan yang layak.
Warga secara bergantian memikul tandu yang terbuat dari kain sarung dan kayu.
Warga terpaksa memutar melalui Kabupaten Nganjuk untuk menuju rumah sakit yang ada di Kabupaten Jombang.
Lantaran akses jalan yang tidak layak dan memakan waktu hingga 5 jam perjalanan.
Sementara melalui Kabupaten Nganjuk hanya membutuhkan waktu 2 jam.
Saran dari teman tadi.
Lebih dekat lewat Nganjuk.
Begitu. Kalau lewat Nganjuk medannya seperti apa? Sama.
Ya sama, tapi kan dekat begitu.
Berapa kilo kalau lewat Nganjuk, Pak?
Kalau lewat Nganjuk, kalau hitungan kilo saya kurang tahu.
Tadi itu 2 jam perjalanan.
Berkat perjuangan warga, Sigun menjalani perawatan di salah satu rumah sakit di Jombang.
Warga berharap pemerintah bisa lebih memperhatikan nasib warga di pelosok desa yang mengalami keterbatasan.
Seorang wanita di Jalan Palmaria, Matraman, Jakarta Timur, Selasa pagi.
Melahirkan di warung kelontong miliknya sebelum sempat dibawa ke klinik bidan terdekat.
Beruntung wanita dan bayi perempuannya selamat setelah warga membantu persalinannya.
Sementara bidan yang tiba langsung memotong tali pusar bayi.
Ya udah, saya berangkat.
Saya jaga warung.
Selang 2 menit kakaknya laporan lagi ke sini.
Katanya udah lahir.
Udah lahir saya lagi manggil lagi ke sono, ke bidan.
Ibu dan sang bayi kemudian dibawa ke klinik untuk mendapatkan perawatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.